Satu demi satu terduga teroris dari kelompok Mujahidin Indonesia Timur.
Pimpinan Santoso alias Wardah tewas tertembak atau tertangkap.
Santoso juga sudah dimasukkan ke dalam daftar teroris global oleh pemerintah Amerika Serikat.
Satuan Tugas Operasi Tinombala 2016 melansir video saat evakuasi jenazah Tiger alias Anto alias Ishak.
warga Bima, Nusa Tenggara Barat, dan Joko alias Turang Ismail, warga suku Uighur, Tiongkok.
Mereka berdua tewas dalam baku tembak di Rompo, Lembah Napu, Kabupaten Poso, Sulawesi Tengah pada 22 Maret lalu.
Dalam video tampak bahwa kelompok ini semakin mendekati hutan-hutan sekunder.
Yang sudah sempat dibuka oleh masyarakat setempat menjadi kebun dan ladang.
Pasukan TNI dan Brimob memang mendorong kawanan ini ke titik yang sudah dipersiapkan untuk melumpuhkan mereka.
Posisi kelompok teroris ini kian terjepit.
Kini Santoso dikategorikan sebagai teroris global oleh pemerintah Amerika Serikat.
Kepolisian Indonesia memandang wajar Santoso masuk kategori ini.
Penetapan itu kan tidak bertanya sama kita dan bukan kewenangan kita.
Kalau Amerika menetapkan itu, ya silakan ditanya di sana.
Mungkin sudah menjadi ancaman buat Amerika.
Pertama Santoso karena bergabung sama ISIS.
Yang kedua, Santoso menebar ancaman kepada siapa-siapapun juga.
Itu mungkin pertimbangannya.
Saat ini aparat Satuan Tugas Operasi Tinombala 2000.
Terus melakukan pengejaran.
Jumat kemarin, sejumlah kecil anggota kelompok ini tercium jejaknya di Tamadue, Lore Tengah.
Semakin menipisnya logistik dan makin sedikitnya persenjataan.
Membuat kelompok ini tercerai-berai satu demi satu.
Ada yang tewas ditembak, ada pula yang ditangkap saat hendak turun kampung mencari bahan makanan.
Jafar Gebuah, Palu.